Tim penyelamat gabungan menyelamatkan tiga warga yang terjebak di dasar sumur di Kabupaten Magelang, Jawa Tengah.
Korban sebelumnya terjatuh ke dalam sumur akibat terpeleset saat memperbaiki atap rumah.
Inilah proses evakuasi kakek Sugiono, warga Dusun Tambakan, Desa Sedayu, Kecamatan Muntilan, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah, dari dasar sumur Minggu pagi. Kakinya kuat dong, Mas, nggih. Jenengan agak bantu bangun gitu.
Korban sebelumnya terjatuh ke dalam sumur sedalam 7 meter akibat terpleset saat memperbaiki genteng rumah.
Anak dan seorang tetangga korban berusaha mengevakuasi Sugiono dari dasar sumur.
Namun tindakan itu justru membuat mereka turut terjebak di dalam sumur.
Tim penyelamat gabungan dari Basarnas dan Pemadam Kebakaran Kabupaten Magelang yang tiba di lokasi kejadian langsung melakukan proses evakuasi.
Menit berselang, ketiga korban bisa dievakuasi dalam kondisi selamat.
Sugiono yang mengalami luka di sejumlah bagian tubuh dilarikan ke Rumah Sakit Umum Daerah Muntilan.

Tidak bisa setelah sampai turun di sumur, itu tidak bisa naik.